Pemeriksaan psikologi forensik.
Jadi di pemeriksaan psikologi forensik ini.
Ini pemeriksaan psikologi forensik yang meminta penyidik ya.
Bukan penasihat hukum yang meminta.
Dan kami pun dapat berkas itu dari jaksa penuntut umum.
Logikanya, jaksa penuntut umum selain memberikan pada kami.
Tentu juga memberikan pada majelis hakim.
Karena yang pertama kali menerima berkas perkara adalah majelis hakim.
Dan saksi-saksi yang ada di depan tadilah.
yang menerima berkas perkara adalah majelis hakim
Assessment oleh para psikolog dan menjelaskan.
Bagaimana interaksinya dengan almarhum Joshua sebelumnya.
Ke mana saja mereka selama bertugas atau selama tidak bertugas.
Dan juga bagaimana profil para sikap dan perilaku pihak-pihak yang ada di sana.
Setelah kami jelaskan itu, kita juga menyimak semuanya.
Majelis hakim mempersilahkan kuasa hukum atau penasihat hukum.
Untuk melanjutkan pertanyaan.